Ketemu sama anaknya Haji Nawir yang nyebelin.
Dia pasti bakal mempermalukan ana.
Bisa jadi kalau dia yang ngasih amplopnya.
No, acaranya udah mau dimulai.
Ya, lihat no sendal-sendalnya udah rame.
Orang-orang udah pada ngumpul.
Lagi kita pasti bakal mati.
kan kita sama camat
bener itu bang
wah bagus sekali
Gak mahal kok, ibu-ibu.
Beli bahannya juga di pasar.
Sepertinya mahal ya.
Ini hasil keterampilan.
Nih, Nak April yang buat.
Wah, hebat ya, Bu, ya.
Boleh dong ibu-ibu di sini.
Dengan senang hati, Bu, saya mau ngajarin.
Akan mengadakan pengajian muslimat selama 2 hari di pesantren.
Ini, Bu, bisa dilihat brosurnya.
Tolong dibagikan ya, Bu ya.
Ibu-ibu bisa bergabung sama kita.
Kita belajar sama-sama.
Selain belajar ngaji, kita belajar keterampilan tangan.
Jim, gue doain urusan lu biar cepet kelar.
Kan gue masih butuh bantuan lo.
Iya, doain aja.
Yaudah, kita mau ke kantor polisi yang mana?
Yang tahu temen gua ketangkep polisi kan.
Ya nggak tahu.
Kita datengin kantor polisi yang terdekat.
Jangan, gak cukup motornya.
Yaudah dah, sini aja ya.
Yaudah, doain ya.
Lu belum tahu kalian naik motor dia ya.
Wudhu lagi ah.
Kita itu dapat amanat dari Ustadz Sepuh.
Karena Ustadz Sepuh berhalangan.
Ada urusan di kecamatan.
Jadi beliau nggak bisa hadir.
Berhubung ada hajatan di kampung.
Jadi beliau mewakilkan ini sama kita.
Dapat undangan makan.
Bang, karena ini anak soleh juga.
Ane juga ikutan, Bang.
Kecipratan juga kan ya, Bang?
Mumpung Ustadz Sefu lagi berhalangan hadir.
Gimana kalau ana yang memimpin doa dalam hajatan tersebut?
Karena ana udah waktunya jadi ustadz.
Ya kan, Ustadz deh?
Ini undangannya ada dua loh.
Waktunya juga bersamaan.
Yang ini itu undangan Bapak Haji Nawir.
Beliau itu ingin mengadakan walimah untuk umroh.
Yang satu lagi dari Pak Arbak.
Ini kekahan anaknya.
Sekalinya dapat undangan makan.
Dua undangan.
Kan itu berdua, Bang.
Tenang aja, soal itu bisa diatasin. Kenapa?
Karena namanya ustadz yang diundang mau mimpin doa.
Pasti akan ditungguin.
Ya kan Ustadz ya?
Ya sudah, sekarang mau yang mana dulu nih kamu pilih?
Ustadz, kita bikin keputusannya sambil jalan aja, Ustadz.
Biar kagak buang-buang waktu.
Ane ujung nih lapar ana.
Ya sudah, saya ngikut saja.
Assalamualaikum, Mbak Sulika.
Waalaikumsalam, Mas Ustadz.
Monggo mampir dulu, Mas.
Kalau makan sama minum di warung keluar fulus.
Kalau mau jadi ustadz itu apabila ingin menolak sesuatu.
Harus pakai akhlak, pakai sopan santun.
Sehingga kata-kata kita itu tidak menyakiti orang lain.
Nah, sekarang coba lagi.
Terima kasih tawarannya, lain kali aja.
Kita sibuk, lagi buru-buru mau ke kondangan.
Tidak menyakiti orang lain.
Nah, sekarang kita ada dua hajatan.
Yang pertama hajatan di rumahnya Pak Arbak.
Yang kedua hajatan di Pak Haji Nawir.
Terserah kamu mau ambil yang mana.
Alasannya dia juragan sawah.
Dia orang paling kaya dan paling dermawan di kampung sini.
Pasti amplopnya tebel.
Bener banget, Bang. Bener banget, Bang Faruk.
Let's go, come on nih, Bang.
Ya sudah, saya ngikut saja.
Assalamualaikum Mbak Sulika.
Eh.
Yang gratis dulu.
Bang, kenapa berhenti?
Di rumah Haji Nawir kan nggak ada sate sama gulai kambing.
Yang ada di rumahnya Pak Arfak yang lagi akikah anak.
Kita ke rumahnya Pak Arbak aja dulu.
Loh, kok kamu jadi berubah pikiran kenapa?
Karena ana ragu.
Perbanyak istighfar sehingga keraguan itu bisa hilang.
Ingat, kalau kamu ingin mengerjakan sesuatu itu harus sepenuh hati.
Apabila kita mengerjakan sesuatu sepenuh hati.
Dan tidak ada keraguan.
Maka kita akan mengerjakannya dengan ikhlas dan dengan maksimal.
Kita ke rumahnya Pak Arbak aja dulu.
Soalnya di situ ada gulai kambing sama sate kambing akekah.
Bisa jadi ada nasi kebuli.
Mantep banget, Bang.
Ane ikut juga.
Sudah sepenuh hati.
Ana sepenuh hati.
Assalamualaikum, Mbak Sulika.
Assalamualaikum, Mas Sulika.
Kok mereka balik lagi sih?
Ayo cepetan, terhabis.
Bang, kenapa berhenti?
Itu sebentar lagi noh.
Aroma sate kambingnya udah kecium ke hidung aneh, Bang.
Antum jangan kebawa nafsu sama aroma sate.
Pak Arbak memang fulus.
Kalau kita ke sana juga paling makanannya kagak enak.
Orang sama bumbu pelit.
Nah, kalau Pak Nawir.
Pasti amplopnya tebal.
Kagak kayak Pak Arbak.
Ngasih amplopnya.
Udah gitu Pak Nawir.
Makanannya pasti enak.
Mungkin ada kari ayam.
Bang, mantep tuh, Bang.
Bagus untuk perbaikan gizinya aneh.
Kalau gitu kita ke acara walimahan.
Pak Nawir aja, Ustaz.
Sepenuh hati ana.
Ana udah mantap.
Mereka sebenarnya mau ke mana sih?
Dari tadi kok bolak-balik sana sini.
Ini.
Ketemu sama anaknya Haji Nawir yang nyebelin.
Dia pasti bakal mempermalukan ana.
Bisa jadi kalau dia yang ngasih amplopnya.
No, acaranya udah mau dimulai.
Ya, lihat no sendal-sendalnya udah rame.
Orang-orang udah pada ngumpul.
Kita balik lagi aja ke rumahnya Pak Arbak.
Bisa ke?
Balik ke rumahnya Pak Akbar, Ustadz ya.
Yeee, Bang Faruk gimana sih?
Tadi udah mau sampainya rumah Pak Arbak.
Abang mau ke sini.
Pas ke sini maunya ke sono.
Ane bingung capek.
Bolak balik mulu capek.
Ana yang membuat keputusan di sini.
Rumahnya Pak Arbak ya.
Sudah sepenuh hati.
Ana sepenuh hati.
Ana sangat-sangat yakin, Ustadz.
Ya sudah, kalau begitu saya ngikut saja.
Ya Ustadz, kita balik ke rumahnya Pak Arbak.
Ane kelamaan sini mual ana.
Ana udah mantap.
Ustadz, acara akikahannya udah selesai, Ustadz.
Ya, Bang, berarti kita kagak kebagian dong, Bang.
Kita ke rumahnya Haji Nawir sekarang.